Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan hadirnya Grab Lounge ini merupakan bentuk dukungan terhadap pariwisata Lombok. Selain itu, Grab Lounge juga mempermudah penjemputan wisatawan domestik dan mancanegara.
Khususnya saat balapan MotoGP 2022 di Mandalika berlangsung dari 18 hingga 20 Maret. Hari ini teman-teman media.
Kita melihat kunjungan awal dari wisatawan yang mulai mendatangi Lombok dalam rangka perhelatan.
Tadi kita lihat.
Bagaimana UKM-UKM ini bisa mengambil peran sebagai bagian daripada kebangkitan. Saya
Berterima kasih kepada Grab, sangat mengapresiasi karena interconnectivity dari para wisatawan ini.
Sangat penting. Mereka tidak boleh menunggu terlalu lama. Selain itu, Grab juga menghadirkan layanan.
Pariwisata terintegrasi mulai hotel, aktivitas di destinasi wisata, hingga bermitra dengan aplikasi.
Online. Rizky Kramadibrata, Presiden Grab Indonesia, juga berharap dengan layanan ini mampu
Memudahkan pelayanan wisata dan transaksi melalui platform sehingga meningkatkan daya beli wisatawan.
Grab Lounge ini untuk mempermudah kita tahu sendiri kan, ada event-event MotoGP di Mandalika.
Dan lain-lain event internasional, turis domestik, turis internasional datang ke sini. Tujuannya
Adalah memudahkan turis untuk pengalaman turisme yang terintegrasi dan mudah. Karena apa? Dari mulai kedatangan.
Mereka akan dibimbing oleh jalan setapak Grab, kemudian menuju ke lokasi ini.
Dan mereka membuka aplikasinya, sangat mudah, ada layanan untuk transportasi baik menuju tujuan.
Atau berdasarkan rental per jam, atau layanan-layanan lainnya Grab.
Masyarakat pun merasa terbantu dengan adanya Grab Lounge.
Terutama bagi mereka yang ingin menyaksikan perhelatan MotoGP 2022 di sirkuit Mandalika.
Dari Surabaya, kebetulan ini ada event internasional ya, GP Mandalika Indonesia.
Secara transportasi sih memang crowded banget.
Tapi dengan adanya Grab ini kita untuk akses ke lapangan sih terbantu sekali gitu ya.
Di Grup Lounge juga menghadirkan buklet pariwisata Lombok.
Mulai dari informasi tempat wisata, kuliner, hingga ajang internasional MotoGP Mandalika.